Kita ke informasi pertama, usai kebakaran yang menghanguskan ratusan rumah semi permanen di Pinangsia, Taman Sari pada Kamis malam.
Ratusan korban untuk sementara mengungsi di Komplek Gereja Sion, Jakarta Barat.
Selain menyiapkan sejumlah ruangan untuk menampung para pengungsi, pengurus gereja juga menyediakan ruangan khusus untuk beribadah bagi umat Islam yang menjadi korban kebakaran.
Sekitar 370 korban kebakaran di Jalan Jembatan Senti RT 2 RW 4 Pinangsia kini menempati sejumlah ruangan kelas di Sekolah Dasar Kristen Fajar Sion.
Kobaran api yang melalap 130 bangunan menyebabkan sebagian besar harta benda pengungsi hangus terbakar, sehingga membuat mereka tak punya pilihan lain selain menempati tempat ini untuk sementara.
Untuk memenuhi kebutuhan korban, pemerintah Provinsi DKI
Jakarta telah menempatkan sejumlah petugas satuan kerja perangkat daerah untuk mendistribusikan berbagai bantuan.
Meski begitu, Lurah Pinangsia menyebut masih terdapat kekurangan bantuan sehingga diharapkan masyarakat dapat ikut membantu meringankan derita para pengungsi.
Ada beberapa yang memang masih menjadi kekurangan, salah satunya adalah pakaian dalam.
Pakaian dalam sudah ada bantuan dari dinas sosial, namun memang jumlahnya masih kurang untuk pengungsi yang ada di sini.
Kemudian kita juga masih butuh.
Botol susu buat balita-balita yang menjadi korban.
Sementara itu, untuk mengakomodir mayoritas pengungsi yang beragama Islam, pengurus Gereja Sion menyediakan sebuah ruangan khusus untuk beribadah.
Perlengkapan ibadah yang dibutuhkan difasilitasi oleh Polsek Taman Sari yang secara khusus menyumbangkan.
Karpet sajadah dan mukena untuk digunakan pengungsi.
Kapolsek Taman Sari yang ikut sholat berjamaah bersama pengungsi mengapresiasi rasa toleransi beragama yang ditunjukkan pengurus gereja.
Alhamdulillah pihak gereja bahkan menyetujui, bahkan menyiapkan satu tempat.
Tempat khusus untuk sholat berjamaah yang ada di kelas yang tidak dipakai oleh siswanya.
Sementara itu, pengurus Gereja Sion menegaskan bahwa
Membantu sesama manusia dalam kesulitan adalah kewajiban setiap orang terlepas dari agama yang dianutnya.
Dan kami atas nama Majelis Jemaat dan jemaat di sini berupaya untuk bisa membantu semaksimal mungkin.
Dengan tempat dan fasilitas yang ada tentunya ya, untuk bisa membantu saudara-saudara kami yang telah mengalami musibah.
Hari Senin tanggal 9 Januari mendatang, kegiatan belajar mengajar.
Akan kembali diselenggarakan di SDK Fajar Sion.
Untuk itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta rencananya akan membangun sejumlah tenda pengungsi di halaman gereja.
Sehingga tidak mengganggu aktivitas belajar murid sekolah.
Sembari mencari solusi terbaik bagi pengungsi yang kini tak lagi punya tempat tinggal.
Arya Dita Utama, Jakarta.